Informasi selanjutnya, Saudara Kapolri menyebut polisi masih terus berusaha mengidentifikasi 10 korban yang tewas dalam kecelakaan di ruas tol Jakarta Cikampek kilometer 58.
Kapolri Jenderal Listyo Sigit Prabowo mendatangi RSUD Karawang.
Menurut Kapolri, pihaknya akan melibatkan Kementerian Perhubungan dan KNKT untuk menyelidiki penyebab kecelakaan maut yang terjadi di kilometer 58 Tol Karawang ini.
Polisi juga masih terus berusaha mengidentifikasi 10 korban tewas yang masih belum bisa diidentifikasi.
Kita sedang melakukan upaya.